Ada hal yang mau saya sampaikan.
Tapi saya nggak enak untuk menyampaikannya.
Tapi kalau nggak saya sampaikan.
Malah makin gak enak tuh, gimana ya?
Ya udah Ustadz ngomong aja nggak apa-apa.
Iya, Ustazah mau nggak jadi?
Jadi ustazah di.
Kan emang udah jadi ustadz.
Gak nyambung ya?
Aduh, gimana sih?
Aduh, Rek, capek, Rek.
Ya Allah, capek.
Weh, mantep perek tak jilih.
Aduh, Rek, mumet sirahku, Rek.
Banyak alasan aja.
Bang, bang, bang, ada modus lagi nih.
Gak, Mas. Gak tak.
Oh, kita masuk.
Ikut ke kantor.
Assalamualaikum.
Ya Allah, dipertemukanlah saya dengan ibu saya, ya Allah.
Saya mohon kepada kamu Allah.
Dalam bulan suci ini Ramadan, ya Allah.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Ustadz dengar tadi Sergei teriak-teriak.
Dikira lagi apain.
Eh, ternyata lagi berdoa.

ya ustaz tadi saya doa untuk siang ya allah
Untuk segera dipertemukan ibu saya.
Subhanallah, luar biasa cintanya Sergei kepada ibu.
Berdoa di bulan Ramadan itu sangat bagus.
Bahkan ini ada di masjid.
Ramadan menjanjikan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala doa-doa kita.
Tapi ada etikanya, Sergei.
Jangan dengan teriak-teriak seperti tadi.
Berdoalah kepada Tuhanmu.
Dengan harap-harap cemas.
Dan dengan perasaan takut.
Karena Allah itu Maha mendengar.
Pernah suatu kali sahabat Rasulullah berdoa dengan teriak-teriak.
Rasulullah memberikan peringatan kepada mereka.
Kamu itu tidak menyeru atau meminta kepada yang tuli dan yang tidak ada.
maksudnya adalah kamu itu tidak menyeru atau meminta kepada yang tuli dan yang tidak ada
Semuanya memohon dan meminta kepada Zat yang Maha Mendengar.
Lagi maha dekat.
Kalau saya berdoa dengan suara keras-keras.
Allah bisa segera didengarkan dan dikabulkan doa-doa saya. Iya.
Sergei, Allah itu maha mendengar.
Jangankan kita berteriak-teriak, dalam hati saja ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur.
Allah mengetahui mata yang berkhianat dan Allah tahu apa yang tersimpan dalam diri kita, dalam.
Dada kita. Karena itu nggak usah teriak-teriak, di dalam hati pun Allah Maha mendengar.
Innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya dialah Allah yang Maha mendengar lagi Maha melihat apa.
Yang kita lakukan. Fahim tuh? Fahim nah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak ya, Pak Ustadz. Sama-sama.
Anak-anak, ini jadi takjilnya kalian bagiin untuk musafir yang lewat depan pesantren ya.
Jangan keluar-keluar ya. Ya Ustazah gitu jawab dong. Jangan jauh.

Ada hal yang mau saya sampaikan.
Tapi saya nggak enak untuk menyampaikannya.
Tapi kalau nggak saya sampaikan malah makin gak enak tuh. Gimana ya?
Ya udah Ustadz ngomong aja nggak.
Ustazah mau nggak jadi ustazah di Pondok Pesantren Kunanta?
Kan emang udah jadi ustadz.
Gak nyambung ya?
Maksud saya. Aduh, gimana sih?
Maksud saya jagain anak santri.
Ya udah deh Ustadz, nggak apa-apa. Nanti anak-anak santri biar saya yang tanganin, saya yang jagain.
Gitu ya. Gak apa-apa nih saya pergi sebentar ya.
Yaudah saya cari mereka dulu ya.
Baru mau ditinggal sebentar aja sama Ustadz Muca yang mulia dan cantun, eh udah manggil.
Emang berat sih rasanya ditinggal sebentar sama laki-laki yang paling tampan tiada tara di muka bumi ini.
Ada apa, Ustazah?
Ustadz katanya mau cari Haikal sama Trio Bemo.
Salah jalan dong, masa ke dalam bukannya keluar?
Iya ya, harusnya keluar ya.
Kirain Ustazah manggil saya mau ngikut dari anak-anak bareng saya.
Terus habis itu kita ke pelaminan.
Ustadz, ya Allah. Udah serius.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Dikit lagi, Sun.
Takjilnya, takjil mah.
Sini aku duluan, Sobri.
Kamu ngapain sih nyempil di sini?
Tahu, udah tahu ini daerah kita.
Sun, sun, sun, udah Sun.
Kita pindah aja, Sun.
Soalnya ada orang yang ngiri sama takjil kita.
Karena takjil kita banyak orang yang mau.
Enak aja iri.
Pak Ustadz Aji, Pak Ustadz Aji, assalamualaikum.
Eh, beli minyak angin ke Taman Mini.
Kalian lagi ngapain di sini?
Ya, Pak Ustadz, Pak Ustadz pakai nanya lagi.
Kita di sini lagi bagi-bagiin takjil dong, Ustaz.
Bebek baru bertelur aja tahu.
kalau kalian ini lagi ngapain di sini
Maksud Ustadz Musa yang mulia dasar.
Ngapain mesti jauh-jauh amat bagiinnya?
Kan udah dibilang bagikan.
Di sekitar pesantren aja.
Lagian kalau mau jauh jangan tanggung tanggung.
Saya nggak mau lagi dihukum Ustadz.
Saya udah kapok.
Yang Pak Ustadz kasih saya hukuman yang 2 juz itu aja.
Saya belum kerjain.
Bagus tuh ya.
Kalau kamu udah kapok bagus.
Tapi ingat, kapoknya jangan kapok cabe.
Dimakan sebentar pedas langsung hilang.
Lah, Ustadz kok makan cabe?
Boleh makan cabe.
Ini kan perumpamaan ah.
Nah, ini Haikal sama Asun mana?
Ah, Pak Ustadz, jangan-jangan dia itu lagi main, Pak Ustadz.
Jangan suka jual berita bohong.
Bener banget tuh sob.
Kalian kan bisa aja nih.
Kalian kan biasanya gitu.
Seneng kalau temennya susah.
Susah kalau temennya seneng.
Biasa banget kayak begitu.
Tapi kalau misalkan kalian semua udah tobat.
Udah berubah, udah kapok.
Kenapa Haikal sama Asun belum ya?
Kalau gitu Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Mau cari mereka dulu ya.
Siapa tahu omongan kalian bener nih.
Kalau mereka kelayapan.
Main segala macem.
Tapi ingat, kalian tunggu di sini.
Jangan ke sana ke sini, ke sana ke sini.
Pakai celana punya petani.
Dengar.
Baginya di sini aja.
Jangan jauh-jauh, itu jauh, Pak Ustadz.
Haikal sama Asun pasti dihukum, ya enggak?
Bagian takjilnya di sini aja, Sun.
Mumpung ada banyak orang nih.
Bu, takjilnya, Bu.
Nabrak lo siapa sih?